Saudara, kepadatan terjadi di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten pada Jumat malam.
Sekitar 9.000 lebih kendaraan mengantre untuk menyeberang ke Pulau Sumatera.
Pemudik sepeda motor masih memadati Pelabuhan Barang Ciwandan, Kota Cilegon, Banten yang dioperasikan melayani angkutan Lebaran 2019.
Berdasarkan data, 9.260 unit kendaraan dan 11.193 orang telah menyeberang ke Pulau Sumatera.
Dalam catatan itu, pemudik kendaraan bermotor masih terus menunjukkan tren kenaikan seiring mendekatnya Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Rata-rata pemudik sepeda motor ini di pelabuhan memilih berangkat pada malam hari untuk menghindari cuaca panas saat di perjalanan.
Diprediksi Jumat malam tadi sampai
2 hari ke depan adalah puncak arus mudik.
Rombongan gitu tuh mudiknya? Ya, biar lebih seru, ya. Biar nggak suntuk di jalan sendiri. Berarti sengaja memilih malam itu karena.
Kondisi cuaca ya? Memang mau mudik ke mana, dari mana sih, Kang?
Kalau ke Kota Agung itu berapa jam perkiraan estimasi?
Estimasi perkiraan 6 jam lah turun dari Bakau.
Kalau misalkan bawa anak kecil ini gimana di jalan?
Nah, pelan-pelan aja, yang penting selamat.
Kapolda Banten Irjen Abdul Karim menyebut
Sabtu dini hari ini merupakan hari pertama puncak arus mudik angkutan Lebaran 2000.
Diperkirakan 6.000 lebih kendaraan roda 2 tiba di Pelabuhan Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten pada Sabtu dini hari.
Selain itu, kepolisian juga akan melakukan penyekatan apabila kondisi pemudik semakin meningkat.
Malam ini merupakan hari yang
Pertama, dari prediksi bahwa pemudik akan melakukan kegiatan mudik.
Jadi peningkatan arus mudik terjadi mulai hari ini startnya sampai dengan 3 hari ke depan.
Tentunya tadi saya sudah tanya dari ASDP, ASOP.
Untuk tiket penjualan hari ini peningkatan ada 70%.
Jadi ada peningkatan dari sebelumnya 60%.
Tapi nanti setelah jam 12 itu juga masih belum terekap, namun akan terus sampai dengan subuh.
Tentunya ini harus disinkronkan dengan armada yang dipersiapkan.
Jadi dari 11 armada kapal yang dipersiapkan di sini,
Sudah siap menurut kami, ya, termasuk fasilitasnya.
Dan mudah-mudahan sampai dengan penambahan penumpukan nanti.
Para pemudik yang kelelahan dan beristirahat di area parkir pelabuhan PT Pelindo Ciwandan Kota Cilegon, Banten ini
Sebelumnya menunggu lama saat terjebak antrean di luar area parkir pelabuhan.
Mereka lebih memilih istirahat di tempat parkir lantaran khawatir tertinggal rombongan.
Menurut para pemudik, saat terjebak antrean, mereka harus menunggu 2 jam.
Ini terjadi karena proses sandar kapal yang lamban.
Sehingga tidak sebanding dengan kendaraan roda 2 yang tiba di pelabuhan.
Ya, dari rumah jam setengah.
11, nyampe di depan jam 12 kayaknya.
Ngantri panjang ada berapa meter kayaknya baru masuk tenda.
Akhirnya istirahat dulu di sini.
Iya, sekitar dari jam 2 jaman kayaknya.